Kelompok politisi muda lintas partai menggelar diskusi publik untuk membahas isu-isu penting tentang pemilu.
Forum Politisi Muda Indonesia atau FPMI menilai potensi kecurangan dalam pemilu 2024 akan besar, terutama terkait politik uang.
Untuk melawan politik uang, FPMI yang anggotanya lintas partai selama ini melawannya dengan politik program.
Sehingga mereka dapat terpilih sebagai anggota legislatif.
Namun hal ini diakui bukan sesuatu yang mudah untuk dilakukan oleh para caleg FPMI yang akan kembali maju pada 2024 mendatang.
Ya susah, karena politisi-politisi yang sudah lebih mapan, established, sudah lebih duluan terjun ke dunia politik.
Banyak menggunakan cara ini karena ini adalah cara yang instan untuk mendapatkan kursi.
Hanya ketika kita melakukan money politik, pasti ada break even point di sana, ada pengembalian modal.
Jadi kalau kita keluar misalnya 5 sampai 10 miliar, kita akan berencana mengembalikan uang itu dulu, baru berbuat untuk masyarakat.
Selain isu pemilu yang damai dan bersih, FPMI juga melihat perlunya pembatasan masa periode dua kali pada setiap jenjang.
Agar tidak tercipta oligarki di legislatif.
Selain itu, masyarakat benar-benar mendapat perwakilan di pemerintah yang nyata.
Kita dari FMI menginginkan agar ada pembatasan.
Memang sekarang ada mungkin ya.
Di beberapa parpol secara internal melakukan hal itu.
Tapi alangkah lebih baik jika ini ada regulasinya.
Sehingga semua parpol taat pada regulasi ini, sehingga kita bisa melakukan regenerasi jadi lebih sehat.
Setiap jenjang maksimal 2 periode dan seterusnya.
Hal ini kami pikir menjadi sesuatu hal yang akan membuat bangsa Indonesia jadi lebih baik, lebih sehat, demokrasinya lebih oke.
Untuk mewujudkan pemilu yang
Damai dan bersih pada 2024.
Kami akan melakukan kampanye di media sosial.
Serta mendatangi lokasi ngumpul anak muda, kampus, dan sekolah untuk memberikan pendidikan politik.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.